Kita juga kan tidak tahu apa yang terjadi pada ibu-ibu selanjutnya.
Semuanya rahasia Allah, Bu.
Ada apa, Bu Tari?
Enggak ada apa-apa kok.
Ya udah kalau begitu saya permisi dulu ya.
Saya mau mengajar ngaji di kampung sebelah.
Bapak mau cari kerja dulu.
Sebentar lagi juga saya mau ke warung.
Mau cari bubur buat Bayu.
Pak, anaknya kayaknya pengen dicium.
Apa itu si Ida?
Baru juga jadi guru ngaji kemarin sore.
Sudah sok nasihatin orang.
Karena dia belum punya anak.
Asalkan ibu-ibu tahu ya.
Kutukan itu bisa menular.
Memangnya anak ibu-ibu mau apa?
Kena kutukan kayak anaknya si Neneng itu.
Eh, jangan mendekat.
Kita nggak mau kena kutukan kayak anak kamu itu.
Jangan tularkan anak kami.
Saya akan pergi.
Tapi saya mau beli bubur bayi dulu untuk anak saya.
Dia belum makan, Bu.
Ah!
mau lapar kek
mau belum makan kek
Mau lapar.
Ke mau.
Lu makan kek.
Itu bukan urusan
Aku anak.
Cacat seperti kamu itu nggak pantas dikasihani.
Anak saya bukan anak terkutuk.
Dia tidak pernah minta dilahirkan dengan keadaan seperti ini, Bu.
Anak saya pantas untuk hidup.
Saya ke sini kan cuma mau beli bubur bayi untuk anak saya makan.
Jangan banyak omong kamu ya.
Jangan, Bu.
Ibu, jangan.
Udah, kasih aja bubur yang dia minta.
Daripada si Neneng makin mendekati kita.
Cepet, kasih aja buburnya.
Nih bubur yang kamu minta.
Ayo mati. Pada mati.
Ternak pada mati.
Ternak pada mati.
Apa? Semua ternakku mati?
Ajar, siapa yang melakukan ini?
Kamu apain ternak ternakku, ha?
Semua ternak-ternakku mati pasti gara-gara kamu.
Kamu memang pembawa sial.
Astagfirullahaladzim.
Kenapa perasaanku jadi gak enak?
Mudah-mudahan tidak terjadi sesuatu sama suamiku.
Kamu jangan nakal.
Rewel terus dari tadi.
Ya Allah, Bapak.
Bapak kenapa, Pak?
Ya Allah, Bapak.
Bapak ini kenapa sih, Pak?
Jauhkan bayi terkutuk itu dariku.
Karena bayi terkutuk itu.
Telah membuat hidupku menderita.
Usir kabur dari kampung. Usir.
Pak, aku mohon, Pak.
Tolong terima kehadiran.
Anak ini, Pak. Aku.
Pak, aku ini ya, Pak.
Kasihan, coba Bapak lihat ini, Pak.
Pak, akui anak ini,
Pak, aku mau.
Kamu bilang anak terkutuk ini anakku.
Usir.
Usir dari kampung kita. Usir dari kampung.
Kabur! Keluar!
Keluar!
Beli.
Usir sekarang juga dari kampung kita.
Sekarang juga. Pergi.
Pergi kamu dari sini. Kamu dari kampung ini.
Pergi dari kampung ini. Pergi.
Pergi kamu sekarang juga.
Cepat, ngapain di sini terus?
Cepat pergi dari sini.
Anak ini adalah anakku.
Siapa pun di antara kalian yang mau mengganggu dia harus membunuh aku terlebih dahulu.
Dulu.